Keluarga terpidana mati kasus narkotika Zulfikar Ali datang menjenguk ke Lembaga Pemasyarakatan Batu Nusa Kambangan.
Ali adalah terpidana yang dihukum mati tahun 2005 lalu dengan tuduhan kepemilikan 300 gram heroin.
Istri serta seorang anak Zulfikar datang dengan dijemput pihak lapas menggunakan mobil minibus berwarna hitam.
Mereka tiba di Dermaga Wijayapura Selasa pagi sekitar pukul 10 waktu Indonesia Barat.
Mereka berniat menjenguk Zulfikar yang saat ini sudah ditempatkan di sel isolasi di Lapas Batu Nusa Kambangan.
Selain Ali, ada 13 terpidana mati lainnya yang sudah diisolasi.
Nama mereka masuk dalam daftar eksekusi mati tahap ketiga yang akan dilakukan Kejaksaan Agung.
Sementara itu, isolasi terhadap 14 terpidana mati di Lembaga Pemasyarakatan Batu Nusa Kambangan oleh Jaksa Eksekutor sudah dilakukan.
Sejak Senin malam, 14 terpidana mati terdiri dari 9 orang dari Lapas Batu, 2 orang dari Lapas Pasir Putih, dan 2 narapidana dari Lapas Kembang Kuning.
Dan satu-satunya terpidana mati perempuan dari Lapas Besi.
Pasca isolasi, dermaga Wijayapura Cilacap, Jawa Tengah sepi, hanya tampak sejumlah petugas lapas yang hendak menyeberang ke Pulau Nusa Kambangan pada Selasa pagi.
Kunjungan untuk narapidana juga sudah ditutup untuk sementara.
Penutupan waktu kunjungan ini tercatat sejak 25 Juli hingga 28 Juli.
Mengacu pada Undang-Undang Nomor 2 PNPS tahun 1964 dan pengalaman pelaksanaan pidana mati sebelumnya, isolasi dilakukan 3 kali 24 jam.
Maka besar kemungkinan.
Eksekusi terhadap 14 terpidana mati kasus narkoba akan dilakukan Jumat dini hari.